Sementara itu Partai Amanat Nasional mengakui kemenangan paslon 01 Jokowi Ma'ruf Amin.
Hasil rekapitulasi suara nasional Komisi Pemilihan Umum KPU.
PAN juga memastikan telah ikut menandatangani surat keputusan hasil rekapitulasi KPU.
Hal ini disampaikan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan kepada wartawan di gedung DPR MPR Senayan, Jakarta, Selasa siang.
Zulkifli Hasan yang juga menjabat sebagai Ketua MPR mengakui.
Memang pada Senin malam perwakilan PAN sempat tidak ikut menandatangani hasil rekapitulasi KPU.
Namun dirinya memastikan Selasa pagi PAN telah menandatangani hasil rekapitulasi KPU.
Dengan keputusan hasil kemenangan bagi paslon 01.
Kita mengakui kemenangannya Pak Jokowi, Pileg dan DPD ya.
Dengan beberapa catatan yang tadi kita akan menggugat sesuai dengan perintah konstitusi ke MK.
Nah, kami akan ada 5 dapil.
Nah, soal pilpres tentu kita mengakui apa yang diumumkan KPU.
Dan tentu BPN punya.
Hak untuk haknya ke mana?
Sesuai dengan konstitusi silakan ke MK.
Ditunggu sampai berapa hari itu?
3 hari ke MK.
MK itu kan institusi politik, lembaga yang sudah disah, yang resmi.
Di sanalah nanti bisa kalau memang dirasa ada kecurangan, dirasa ada yang kurang pas.
Bisa adu argumentasi, bisa terbuka sidangnya.